Latihan yang digelar selama satu bulan mulai 3 September hingga 3 Oktober 2022 ini.
Melibatkan prajurit dari berbagai kecabangan, yaitu infanteri, kavaleri, armet, arhanud, zeni, perhubungan, hingga satuan bantuan administrasi.
Selain untuk meningkatkan kemampuan mekanisme hubungan komandan dan staf komando pengendalian operasi dalam pertempuran.
Latihan ini juga untuk meningkatkan kerjasama antar kecabangan dalam operasi serangan.
Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman yang meninjau latihan ini Minggu petang.
Menyatakan keterlibatan Taruna Akmil tingkat 4 dalam latihan ini disebut yang membedakan dari latihan sebelumnya.
Menurut Dudung Abdurrahman, latihan ini sebagai pembelajaran bagi Taruna Akmil saat sudah masuk satuan yang baru sebagai komandan peleton.
Baru kali ini ada taruna yang terlibat latihan, sehingga mereka bisa mengerti dinamika, dia mengerti mekanisme, dan bagaimana dia mengerti juga realisasi tentang latihan.
Sementara itu, asisten personil Kasat Mayjen TNI Darmono Susastro dalam kesempatan itu menepis isu ketidakharmonisan antara Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Dengan Kasat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman disebabkan oleh putra
Darmono Susastro selaku Ketua Panitia Penerimaan Taruna Akmil menyebut,
Muhammad Akbar Abdurrahman memiliki tinggi badan 175,1 cm dan bukan 160 cm.
Jadi itu berita-berita bohong, namun demikian sudahlah itu tidak perlu dibahas lagi.
Yang jelas Akbar ranking 1 saat itu dan kami tidak mengatur.
Melaksanakan modifikasi angka dan sebagainya.
Melalui latihan tingkat batalion, tim pertempuran ini diharapkan seluruh peserta latihan.
Dapat mengaplikasikan materi latihan yang sudah dilaksanakan sebelumnya di kecabangan masing-masing.
Sehingga tujuan dan sasaran latihan ini dapat tercapai.
Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.